Sampai kena hujan-hujanan.
Saya mau bicara sama Andin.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
Kebohongan kamu yang sangat keterlaluan itu.
Tolong kamu kasih space dulu untuk Andin.
Saya nggak mau nunda-nunda ini semua, Ma.
Saya mau selesaikan masalah ini langsung, Ma.
Saya nggak mau nunda lagi, Ma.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
Al, kamu berdiri.
Mama harus pergi sekarang, Al.
Mama mohon maaf karena Mama gak bisa bantu kamu saat ini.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
Ada apa, Mir?
Halo, Din.
Ini lu di.
Gimana sih?
Andin.
Kasian.
Rena nangis terus.
Dia bangun tidur.
Langsung nyari.
Di mana? Aku kangen sama.
Mama juga kangen tuh sama Rena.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
Aku mau ketemu sama mama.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
Mama akan cari waktu untuk ketemu sama Rena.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
Kamu harus baik-baik di sana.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
Dengar apa yang Oma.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
Anak cantik ya.
Aku mau ketemu sama mama, Cus.
Nanti kita ketemu mama.
Ancus, aku mau ketemu mama.
Halo, Elsa, kamu di mana? Bisa ketemu sama Mama sekarang? Ada apa, Ma? Ada yang
Mesti mama omongin sama kamu. Tapi kita berdua aja ya, biar ngobrolnya enak.
Yaudah, Mama datang aja. Aku di rumah sendirian kok. Oke kalau gitu. Mama ke sana, tungguin ya.
Udah, Mah. Aduh, Mama aja ketemu lagi. Gue nggak bisa ngikutin Nino deh. Sayang, Rena sayang.
Dulu yuk, kita sarapan yuk, mau ya?
Kalau kamu gak mau makan nanti kamu sakit loh. Ntar Njus sedih.